Sesaat lagi Anda akan menyaksikan spesial segmen di Indonesia Aja.
Pesona Danau Toba menghampar seluas 1.130 km persegi di 7 kabupaten di Sumatera Utara.
Tempat ini menjadi salah satu destinasi wisata super prioritas di tanah air.
Tepatnya di Kabupaten Toba Samosir ada Pantai Lumban Bulbul.
Hamparan pasir putih dan keindahannya tak bisa ditemukan di tempat mana pun.
Pantai ini terletak di desa wisata Lumban Bulbul.
Kecamatan Balige, Kabupaten Toba Samosir.
Tempat ini dapat ditempuh sekitar 1 jam perjalanan dari Bandara Silangit.
Atau sekitar 5 jam dari kota Medan.
Wisata pantai biasanya airnya asin.
Tapi tahukah Anda, ada pantai di Sumatera Utara yang airnya tawar.
Inilah pesona pantai Lumban Bulbul Balige, Danau Toba.
Ini bukan pantai biasa.
Pantai Lumban Bulbul merupakan tepian Danau Toba.
Yang serupa dengan bentangan pantai berpasir putih nan memesona.
Anda juga bisa menikmati keindahan Pulau Samosir.
Yang membentang hijau di kejauhan.
Di bawah cerahnya matahari.
Sambil seru-seruan naik ATV yang disewakan di sini.
Pandemi memukul ekonomi wisata di tempat.
Namun, pegiat pariwisata terus bertahan.
Beradaptasi sembari menyiapkan inovasi-inovasi baru.
Kalau yang terdampak 100%.
Tapi ya nggak semua juga jadi down.
Ada beberapa teman-teman pelaku usaha.
Yang berkreativitas untuk bisa berpenghasilan.
Misalnya dengan jualan online.
Kalau nggak di pariwisata mereka pindah haluan.

Salah satunya Dipa.
salah satunya dipa
Sebelum pandemi, ia selalu sibuk mengantarkan wisatawan.
Yang ingin naik perahu dan berkeliling menikmati pemandangan asri di Danau Toba.
Namun, dalam kondisi sekarang,
Ia harus mencari mata pencaharian lain dengan menjadi nelayan.
Saya pun memutuskan untuk ikut.
Bersamanya menangkap ikan di tambak danau hari itu.
Tentunya sambil tetap menerapkan protokol kesehatan dan keamanan wisata yang ketat ya.
Kuliner menjadi bagian tak terpisahkan dari wisata.
Lumban Bulbul menawarkan kuliner khas Toba.
Yang bakal membuat kita betah tinggal lebih lama.
Mas arsik yang saya tangkap tadi sudah selesai dimasak.
Diracik dengan berbagai bumbu masak lokal.
Termasuk buah andaliman yang dikenal sebagai merica Batak.
Nah, ini yang namanya andaliman.
Ini adalah bumbu khas Toba yang biasa dipakai jadi sambal.
Rasanya seperti lada.
Bikin pedas di lidah, tapi juga ada sedikit ngilu rasanya itu loh.
Sebagai bagian dari destinasi wisata prioritas Danau Toba.
Turis desa wisata Lumban Bulbul juga bisa menggunakan fasilitas homestay.
Yang tentunya sudah dikelola dengan memenuhi protokol kesehatan.
Rumah homestay ini pun berada tepat di pinggir pantai.
Sangat cocok untuk singgah melepas lelah setelah seharian berwisata.

Pelatihan-pelatihan untuk SDM di sini.
Terus ada bantuan.
Bed cover juga, ada bantuan.
Selain keindahan Pantai Toba,
Desa Lumban Bulbul juga memiliki potensi ekonomi kreatif.
Dalam rangka berinovasi dan menambah penghasilan di kala pandemi.
Sejumlah warga pengelola rumah homestay.
Kini juga membuat souvenir art and craft.
Untuk dijual bahkan hingga keluar Sumatera.
Keluarga ini memproduksi berbagai pernak pernik dengan motif tradisional.
Seperti hiasan dinding dan lukisan.
Anda berkontribusi membantu ekonomi warga.
Sekaligus bangga buatan Indonesia.
Anda juga bisa mencoba makanan ringan khas Balige.
Yaitu kue sasagun.
Snack ini terbuat dari sasagun alias tepung beras.
Yang digiling dan dikeringkan.
Sasagun lalu dicampur garam dan kelapa.
Dan digongseng hingga renyah.
Cocok untuk dijadikan oleh-oleh.
Saat berkunjung ke sini.
Toko Tabotoba yang menjualnya terletak sekitar 5 menit.
Dari pantai Lumban Bulbul.
Diproduksi menggunakan bahan bahan lokal secara higienis.
Produk inovasi unik UMKM ini menjadi daya tarik tersendiri.
Karena Anda pun bisa memesan cookies Sasagun.
Dengan berbagai varian rasa.
Termasuk rasa durian khas Medan.
Anda bisa membelinya seharga 15 hingga 60.
Sehari bisa bikin berapa bungkus, Bu?
Kalau untuk cookies Sasagun ini, Pak,
Kita biasanya per hari itu dari 10 sampai 20 bungkus per harinya.
Ada berapa yang produksi di sini?
Untuk sementara untuk saat ini Pak, kita ada 4 orang ya.
Kebetulan kita lagi ada ini baru buat.
Bapak silahkan coba aja, Pak. Pakai ini dulu ya, Pak ya. Siap. Oke.
Silakan Pak, dicoba Pak.
Ini rasa durian, Pak.
Karena kebetulan kita di Toba ini lagi musim durian.
Banyak di sini durian.
Jadi kita buat ini.
ini rasa durian pak
Rasanya, Pak?
ini kita buat ini
Banget, Bu, duriannya.
Baru kali ini saya rasain cookies rasa durian ya.
Inilah inovasi terbaru kita, Pak, yang dari Toba, Kabupaten Balige ini.
Desa Wisata Lumban Bulbul terus berinovasi, beradaptasi.
Menjaga daya tarik dan potensi desanya.
Warga Balige pun optimistis pada saatnya nanti.
Adaptasi dan inovasi yang terus dilakukan.
Akan menjadikan desa wisata Lumban Bulbul.
Menjadi salah satu destinasi yang paling dinikmati di Indonesia aja.